Ya, fashion show biasanya diikuti oleh model cantik nan anggun.
Namun apa jadinya jika peserta fashion show itu adalah para lanjut usia?
Ya, demi memeriahkan hari lanjut usia yang jatuh pada 29 Mei,
Pemerintah Kota Kediri memberikan kesempatan kepada para lansia untuk tampil beradu gaya di atas panggung.
Nah, bagaimana lansia ini berlenggak-lenggok di depan juri?
Tanpa mempedulikan berapa usianya, ratusan lansia ini dengan lincah berlenggak-lenggok di atas panggung dengan iringan alunan musik.
Mereka pun berpose di depan dewan juri yang menilainya.
Beragam aksi ditampilkan untuk menarik perhatian.
Mulai dari bergaya centil bak remaja masa kini.
Seperti berselfie hingga bergaya mesra dengan pasangannya.
Tak ayal, aksi-aksi mereka ini mengundang tawa bagi seluruh penonton yang hadir.
ajang kali ini berlangsung
Ini diikuti peserta dari 46 kelurahan di Kediri.
Dengan kategori berpasangan atau tampil solo.
Siti Maimunah dan Wilasmi, nenek berusia 76 dan 97 tahun ini misalnya.
Memiliki gaya dan ide yang menarik.
Dengan berjalan di atas catwalk, keduanya bergaya menghibur penonton.
Bahkan sesekali mereka menyapa ratusan penonton.
Ya, untuk hiburan. Lalu biar senang bapak-bapak pejabat sini dan RT dan lurah.
Persiapannya berapa lama, Mbak?
Saya tidak ada persiapan, tahu-tahu ditanya terus di. Nggak, sebelumnya nggak pernah ikut.
Persiapannya apa, Mbak?
Tadi pas waktu di atas itu grogi.
Acara ini sendiri digelar sebagai wadah untuk para lansia berekspresi.
Berkreasi dan berkarya pada hari lanjut usia nasional kali ini.
Panitia sangat mengapresiasi semangat para lansia ini.
Karena mereka mau belajar dan berusaha keras untuk tampil di acara ini.
Fadli Rahmawan, Kediri.